Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri Brigjen Polisi Muhammad Iqbal mengatakan.
Penyidik Polda Metro Jaya terus melakukan penyelidikan terkait penyiraman air keras Novel Baswedan. Polri mengaku terbantu dengan kepulangan Novel Baswedan karena
penyidik polri blikjan polisi muhammad iqbal mengatakan
penyidik polri blikjan polisi muhammad iqbal mengatakan
Penyiraman. Ada rencana balik lagi ke Singapura, Pak? Itu Polda Metro Jaya pada satu tahun yang lalu, sejak peristiwa itu terjadi, sudah melangkah sangat maju ke depan. Progres sudah banyak yang didapat. Puluhan saksi sudah kami periksa. Bukti-bukti petunjuk sudah kami analis. Bahkan kami tidak main-main. Kami menggandeng Australian.
Federal Police untuk melakukan investigasi beberapa CCTV yang ada, yang kami analis, yang kami putuskan bahwa dengan analisa-analisa ini dapat membantu.
Penyidik untuk mengungkap kasus ini. Juga kami mendapat support dari tim dari KPK yang ditunjuk oleh KPK untuk memberikan info-info yang penting untuk mengungkapkan kasus ini. Tidak sendiri. Itu menandakan bahwa Polri ingin bekerja keras. Sangat bekerja keras untuk mengungkap kasus ini. Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan penyidik senior KPK Novel Baswedan di Jakarta. Selamat sore, Bang Novel. Selamat sore, Mas Yuda. Ya, Bang Novel, 1 tahun sudah ya peristiwa penyiraman air keras kepada Anda dan saat ini
Sepertinya masih sangat progresnya sangat minim. Lalu seperti apa sebenarnya ekspektasi Anda dan satu tahun ini evaluasi seperti apa yang terjadi dan bagaimana ekspektasi ke depannya?

Para penyidik tidak hanya KPK tapi juga aparat negara lainnya. Betul, saya tadi juga di KPK saya sampaikan bahwa teror ini terhadap saya saja sudah beberapa kali. Terhadap pegawai KPK lainnya juga banyak. Ada.
Saya bilang banyak itu saya kira lebih dari 3 atau 4 ya. Karena apa namanya, selama ini publikasinya barangkali yang belum terlalu optimal. Tapi dengan ini.

Presiden Jokowi untuk melakukan investigasi lebih dalam. Satu tahun sudah puluhan saksi juga sudah diperiksa. Lalu adakah memang kondisi yang
penyidik polri blikjan polisi muhammad iqbal mengatakan
Banyak indikasi-indikasi soal ini tidak optimal ataupun saya melihat tidak serius untuk diungkap. Oleh karena itu saya melapor kepada Komnas HAM agar hal ini bisa menjadi perhatian yang lebih.
Komprehensif. Tentunya karena saya melapor ke sana, fakta-fakta yang saya tahu saya sudah sampaikan ke sana. Saya berharap Komnas HAM juga bisa bekerja untuk bisa mendukung aparatur yang bekerja agar
penyidik polri blikjan polisi muhammad iqbal mengatakan

Tapi pada prinsipnya ketika setiap ada serangan itu diungkap dengan serius dan tuntas, tentu hal itu berefek kepada perlindungan secara tidak langsung.
Tapi kalau itu tidak diungkap, perlindungan rasanya menjadi sulit ya.
Karena kita nggak mungkin menjaga orang per orang satu persatu. Saya kira akan menjadi sulit.
Tapi kalau ini diungkap, setiap penyerangan itu diungkap, menjadikan perhatian, menjadi concern.
Itu yang menjadi dukungan untuk perlindungan secara tidak langsung.
Itu yang saya maksud.
Bang Novel, yang perlu juga mungkin Anda ingin sampaikan, apakah ini tidak hanya sekedar menyerang Anda sebagai seorang penyidik yang memang sangat berkoneksi dengan beberapa kasus besar.
Apakah juga ini dalam tanda kutip menyerang institusi KPK dan melemahkan KPK sebagai sebuah lembaga anti rasuah yang saat ini berjuang untuk menegakkan keadilan dan memberantas korupsi di negeri ini?
Iya benar, saya kira ini bukan sekedar serangan kepada diri saya, ini serangan kepada pemberantasan korupsi.
Jadi kenapa saya harus menyampaikan ini dengan lugas, dengan terang, agar tidak lagi hal ini menjadi area yang ditutup-tutupi.
Dan saya berharap dengan dibuka begini semua menambah keberanian orang-orang yang bertugas dalam memberantas korupsi untuk semakin berani dan tidak surut dengan ancaman-ancaman ataupun teror-teror yang ada.
Itu yang ingin saya sampaikan.
Kalau bicara mengenai waktu 1 tahun sudah cukup bagi seharusnya pihak.
Kepolisian untuk menemukan siapa pelaku maupun dalang di balik ini.
Kalau Anda melihat sebenarnya terkesan lamban atau terkesan jalan di tempat ini seperti apa?
Kondisi yang mungkin bisa Anda review dari sudut pandang Anda sebagai korban.
Begini, saya percaya betul dengan kualitas dan kemampuan penyidik penyidik Polri.
Saya oleh karena itu, karena saya percaya dan saya berpikir positif, maka saya tidak percaya ketika ini tidak diungkap sampai sekian lama.
Itu yang saya melihat.
Jadi kalau sudah lewat dari
Tiga bulan, 4 bulan, semakin sulit pengungkapan itu bisa dilakukan.
Artinya kita tidak mungkin bicara, oh nanti pekerjaan itu bisa dilakukan.
Ini berbeda dengan orang meletakkan batu yang disusun.
Tapi ini adalah suatu pengungkapan.
Semakin cepat, semakin mudah, dan semakin baik.
Semakin lama, semakin sulit dan semakin terpendam.
Ini tidak disampaikan, maka seolah olah ini nanti dianggap suatu hal yang dibiarkan begitu saja.
Bang Novel, berarti Anda sedikit pesimis.
Karena kasus ini satu tahun.
Kemudian juga Anda tadi ada.
Ada statement mengatakan semakin lama semakin.
Seolah olah semakin sumir, semakin sulit diungkapkan.
Meskipun juga kepolisian sudah meminta Australian Federation Police untuk melakukan investigasi.
Anda tidak optimis akan kasus ini untuk segera diungkap?
Saya pesimis sejak 6 bulan yang lalu barangkali.
Jadi bukan baru kali ini.
Dan saya kira untuk perkara seperti ini polisi tidak perlu mengajak.
Dari AFC dan lain-lain.
Untuk menangani ini sendiri.
Karena polisi sangat hebat di Indonesia untuk penanganan perkara-perkara begini hebat.
Saya kok melihat tidak ada kepentingan yang mendesak untuk mengajak kerjasama dengan negara lain.
Karena ini polisi Indonesia cukup mampu untuk bisa menyelesaikan ini.
Oke, jadi Anda sendiri merasa sangat pesimis saat ini ya.
Meskipun juga polisi sudah melakukan banyak hal.
Terkait dengan investigasi dan.
Pencarian pelaku. Dan terakhir nih.
Bang Novel, saya ingin menanyakan.
Saat ini Anda sedang menjalani.
Proses pengobatan dan apakah Anda
Memaafkan pelaku yang sudah.
Melakukan penyerangan sehingga.
Mengakibatkan Anda mengalami.
Betul, secara pribadi saya sudah.
Sampaikan bahwa saya memaafkan pelaku.
Suatu kejadian yang tidak bisa dibiarkan.
Negara nggak boleh abai.
Kalau negara abai dengan hal ini,
Meyakini bahwa besok tidak ada lagi korban-korban yang lain.
Oleh karena itu,
Saya memandang bahwa
Perspektifnya bukan sekedar dari diri saya.
Tapi kalau ini dibiarkan.
Bisa jadi besok membuat.
Aparatur menjadi takut dan bisa menjadi.
Membuat orang yang menyerang.
Semakin berani untuk waktu-waktu yang ke depan.
Oleh karena itu nggak boleh dibiarkan sehingga.
Saya berpikir bahwa saya.
Untuk terkait dengan hal ini.
Sebagaimana tadi saya menonton.
KPK terkait dengan hal ini.
Novel Baswedan, terima kasih untuk perbincangannya bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom terkait.
Satu tahun penyerangan Anda.
Yang berlaku selama 1 tahun ini.
Dan saat ini penyidikannya masih terus berjalan.